Tunggu sebentar ya, Mbak. Saya akan tanyakan ke Mas Abdullah apakah dia mau bertemu dengan Mbak atau tidak.
Oh ya, bilang aja Wina yang dia pernah tolong waktu pingsan di jalan terus dia bawa ke rumah sakit. Dia pasti inget kok.
Tunggu di sini ya, Mbak.
Sombong amat. Ntar juga dia denger nama Wina langsung terseok-seok pengen keluar.
Siapa sih lelaki gak mau ketemu sama gue? Hah? Secara.
Kamu harus mau jadi istriku.
Tapi kita udah putus kan?
Kamu tahu, di dunia ini tidak ada satu orang perempuan pun yang bisa menyakiti perasaanku.
Udah Lucky, lu mending masuk rumah sakit jiwa.
Luki, kamu jangan gila deh.
Udah dong, Lucky, lu ngapain sih lagi nangkap-nangkap gue kayak begini?
pokoknya aku mau kamu jadi istri
Nih, udah dong. Udah tahu.
Gue udah gak mau jadi istri lu, gak mau jadi pacar lu. Aku akan berikan semua.
Diam. Apa ini lagi ya? Diam.
Hei, cepat.

Stop it, stop it.
Ada apa, Mas? Ini tadi.
wah itu tuh

Kamu ngurus perempuan satu aja nggak becus.
Maaf.
Bos, soalnya saya tidak tahu kalau dia itu pemberani.
Aku kan udah bilang kalau dia bukan perempuan biasa.
Dia itu sulit ditaklukkan.
Pokoknya, aku nggak mau tahu.
Bawa dia ke hadapanku.
Bos.
oh sebenarnya bos
Subhanallah.
Kamu sudah sadar?
Aku yang membawa kamu ke rumah sakit saat kamu terjatuh dari mobil.
Makasih ya udah nolongin gue.
Kamu punya nomor telepon rumah yang bisa dihubungi?
Kalau gitu aku mau pamit dulu.
Eh, main kabur lagi.
Gue kira mah dia nanya nomor telepon gue, dia naksir gue.
Aduh, pada sakit nih badan.
Tolong teleponnya diangkat, Bu.
Ya, halo, assalamualaikum.
Sekarang di rumah sakit mana ya?
Terus bagaimana keadaan anak saya?
Terima kasih, Suster.
Kami akan segera ke sana.
Ada apa, Bu?
Ada pria yang membawanya ke rumah sakit.
Sekarang dia dirawat di sana.
Yang barusan itu.
Pegawai dari rumah sakit, Pak.
Ibu segera ke sana lihat keadaan Wina ya, Bu ya.
Sebentar Ibu siap-siapin dulu.
Adhibil ba'sa isfi anta syafi.
Syifa la yughadiru.
Mohon padamu ya Allah.
Beri kesembuhan pada anakku ya Allah.
Suatu kesembuhan yang tiada meninggalkan penyakit lagi.
Amin ya Allah.
Aduh, jangan lebay kayak gini ah.
Udah tahu badan masih pada sakit kayak gini.
Ada, udah Bu, ini gara-gara si Lucky aja.
Lagian Wina gak mau jadi istri dia.
Dia marah emosi culik Wina.
Untung aja Winnie bisa loncat dari mobil dia.
Iya, makanya ibu pesan sama kamu.
Kalau memang kamu tidak serius pacaran.
Kamu jangan pacaran dulu lah.
Tidak semua laki-laki itu sama.
Kamu lagi mau diperlakukan seperti ini.
Ibu gak rela, Win.
Dan ini sangat membahayakan diri kamu.
Ini seperti ini.
Bu, Bu, udah dong, Bu.
Udah tahu anaknya lagi sakit.
Kok malah aku yang dimarah marahin.
Jelas bukan aku yang salah.
Ini kan salah si Luki.
Ibu sekarang cari si Luki.
Terus jeblosinnya ke penjara.
Bukan anak ibu yang lagi terbaring kayak gini.
Ibu tidak nyalahin kamu, Nak.
Udah, ibu pulang deh.
aku mau istirahat
mau gak ngerasain sih
Badan aku.
Pinjam duit dong, Bos.
Buat apa lagi sih kamu?
Ya, kebutuhan kan makin naik, Bos.
Kurang terus, kurang terus.
Apa benar Anda yang bernama Luki?
Atas tuduhan percobaan penculikan atas nama Wina.
Mungkin Bapak salah orang.
Akan kuingat perbuatan kamu ini selamanya.
Pak, Pak, Pak.
Saya nggak bersalah, Pak. Pak.
Selamat datang di galeri kami.
Lukisan kaligrafinya bagus juga ya.
Oh ya, Mas, saya mau tanya.
Yang punya galeri ini tuh Abdullah bukan namanya?
Ya, benar sekali, Mbak.
Dan Mbak sendiri siapa ya?
Mendingan kamu sekarang panggil Abdullah untuk ketemu sama saya.
Oh, tunggu sebentar ya, Mbak.
Saya akan tanyakan ke Mas Abdullah.

Dia mau bertemu dengan Mbak atau tidak.
Oh ya, bilang aja.
Wina yang dia pernah tolong waktu pingsan di jalan.
Terus dia bawa ke rumah sakit.
Dia pasti inget kok.
Tunggu di sini ya, Mbak.
Ntar juga dia denger nama Wina.
Langsung terseok-seok pengen keluar.
Siapa sih lelaki gak mau ketemu sama gue?
Tadi Mas Abdullah nanya.
Mbak ada keperluan apa ya datang ke sini?
Kalau untuk membeli lukisan.
Tapi kalau Mbak ingin ngobrol sama Mas Abdullah.
Mohon maaf, Mas Abdulnya lagi sibuk.
Karena dia lagi lukis kaligrafi.
Udah kayak mau ketemu presiden aja.
Orang cuman pelukis kaligrafi doang kayak gitu.
Ih, dibilangin dia ya?
Kalau mau ketemu dia,
Udah pasti ada keperluannya.
Udah deh, jadi males ketemu.